Pantai Cimaja di selatan Jawa Barat menjadi magnet bagi wisatawan lokal dan mancanegara untuk datang berselancar.
Gelombang dan ombak tingginya dimanfaatkan para peselancar untuk memacu adrenalin.
Mereka berlomba mengejar ombak hingga matahari terbenam.
Akulturasi budaya asing dan kearifan lokal memoles wajah Cimaja menjadi lebih cantik dan membawa dampak sosial ekonomi bagi masyarakat.
Warga pun berkeyakinan gelombang Pantai Cimaja dapat memberikan masa depan yang lebih baik bagi generasi berikutnya dan dapat dimanfaatkan secara berkelanjutan.

Pantai Cimaja masuk dalam kawasan Geopark UNESCO Ciletuh Pelabuhan Ratu.
Letaknya di Kecamatan Cikakak, Kabupaten Sukabumi, Jawa Barat, 110 km dari Jakarta dan 120 km dari Bandung.
Posisinya yang juga berbatasan dengan pegunungan Taman Nasional Halimun Salak menjadikan pesisir Pantai Cimaja berhawa sejuk.
Sebelah utara Pantai Cimaja berbatasan.
Langsung dengan Samudra Hindia.
Berada di Teluk Pelabuhan Ratu, Pantai Cimaja memiliki kontur berbatu.
Namun di tempat ini gelombang tidak ada hentinya.
Dinikmati oleh para peselancar.
Mei hingga Juli adalah waktu favorit para peselancar profesional maupun pemula menyambangi Pantai Cimaja.
Mereka berdatangan sejak pagi hari.
Kehadiran olahraga selancar atau surfing di Pantai Cimaja tak lepas dari peran warga lokal yang sudah bersahabat lama dengan gelombang tinggi di sini.
Salah satunya adalah Sunaria Arifin.
Pria kelahiran 1969 ini termasuk dalam generasi pertama penjajal olahraga selancar di Pantai Cimaja.
Sunarya ingat betul di tahun 80-an ketika usianya masih belasan tahun.
Seorang wisatawan dari California, Amerika Serikat memperkenalkannya dengan surfing atau selancar.
Karena saya dulu di sini pertama kali tahun 84.
Malah ada teman saya dari Australia.
Pertama saya ketemu sama orang California, namanya Thomas.
Tapi dia sekarang nggak ketemu lagi karena dia mungkin udah meninggal ya.
Cuman saya punya teman dulu 5 surfing tuh.
Cuman yang 4 itu gagal semua.
Tapi saya karena fokus kena surfing, karena itu olahraga.
Karena saya dari kecil hobinya olahraga.
Jadi saya sampai saat ini saya masih bisa surfing.
Awalnya tidak mudah bagi warga Cimaja untuk menerima kehadiran orang asing.
Berselancar di pantai ini. Gelombang dan ombak tinggi Cimaja.
Dianggap berbahaya oleh warga karena sering merenggut nyawa.
Karena itu, aktivitas selancar sempat ditentang warga lokal.
Seiring dengan berjalannya waktu, dengan adaptasi yang sulit.
Akhirnya, selancar dapat diterima warga dan lahirlah generasi peselancar terbaik di Indonesia.
Oh, itu bertentangan. Bertentangan dengan masyarakat.
Saya juga.
Sampai seolah-olah saya diusir dulu.
Terus jalannya itu apa? Jalan tanah ini sampai ditutup.
Nama Cimaja berasal dari Maja.
Tumbuhan berbentuk pohon yang tahan hidup di lingkungan keras.
Biasanya dibudidayakan di pekarangan tanpa perawatan dan dipanen buahnya.
Warga mempercayai Cimaja dahulunya dikenal sebagai arena pertarungan para jawara.
Jika sudah memasuki Cimaja dan sudah bertarung,
Seorang pendekar dianggap sudah tinggi ilmunya.
Posisi Pantai Cimaja yang terletak di cekungan Teluk Palabuhan Ratu.
Selalu menghasilkan ombak yang stabil.
Stabil dan tidak pernah berhenti sepanjang tahun.
Surfing di Cimaja dulu kebetulan kita adalah bagian dari sejarah surfing.
Tahun 1982 kita kedatangan tamu dari luar negeri.
Waktu itu kita nyebutnya bule atau orang Prancis.
Kita bilang orang Prancis, bule dari mana aja.
Wah, aya orang Prancis euy.
Ada orang Prancis datang gitu.
Alhamdulillah dari tahun 1982 mereka pulang.
Mereka mungkin bercerita dengan teman-temannya.
Akhirnya surfing Cimaja berkembang sampai sekarang.
Olahraga selancar yang menjelma menjadi rutinitas masyarakat Cimaja.
Kini sudah bertahan tiga generasi.
Dari sekian banyak warga yang mencoba untuk berselancar.
Kini tersisa beberapa orang saja karena keterbatasan papan selancar dan seleksi alam.
Generasi pertama itu kalau nggak salah itu saya, terus Penny, Rosadi.
Terus Dani, Mumu. Itu berlima.
Cuman itu yang empat tuh putus asa. Karena papannya cuma satu.
Di usianya yang mulai senja, Sunarya tetap teguh berjuang menciptakan generasi pemain selancar.
Mulai dari anak-anak hingga remaja.
Sunarya berharap anak didiknya dapat berkompetisi di kejuaraan dunia.
Main surfing diajarin sama ayah.
Ya, usia 6 tahun ada. Karena semangat aja, buat semangat.
Pantai Cimaja kini sudah terkenal di dunia karena potensi ombaknya.
Namun daya tariknya perlahan sirna akibat kurangnya tata kelola dan fasilitas yang belum memadai.
Terutama untuk surfing.
Survei kita kan.
Sudah go internasional, Pak.
Jadi sebetulnya kalau kita mengandalkan anggaran dari kabupaten atau provinsi agaknya kayaknya agak kurang.
Karena kita butuh bantuan dana dari pusat, Pak.
Terutama untuk surfing.
Cimaja itu kan punya pantai, muka pantainya cuma 300 meter, Pak.
Ya, tidak seperti desa-desa yang lain yang kiloan.
Kalau Cimaja punya 300 meter itu batas pantai dari batas desa desa.
Kiri dan desa kanan. Ya, nah.
Hebatnya Cimaja itu dia punya ombak surfing yang tidak pernah berhenti.
Ada ombak terus, Pak.
Saya yang aslinya dari Cimaja, yang ya anak kampung ya, anak pantai.
Terus saya pindah ke Bali, tinggal di Bali 13 tahun.
Mengenal budaya Bali, kemudian budaya Indonesia di luar Bali pun.
Traveling ke Sumatera.
Ke timur lah, ke mana-mana, karena dari ombak.
Sore itu, hembusan angin laut menyentuh batang pohon kelapa.

Ini sebuah isyarat bahwa ombak di Pantai Cimaja.
Sedang cukup baik untuk dijelajahi.
Pada waktu yang tepat.
Tiupan angin dari Samudra Hindia ke daratan.
Menciptakan ketinggian ombak yang sempurna.

gulungan ombak bisa mencapai enam meter atau lebih

Inilah salah satu lokasi terbaik untuk berselancar.
inilah salah satu lokasi terbaik untuk berselanja
saat matahari mulai condong ke barat
Saat matahari mulai condong ke barat.

Pemburu ombak mulai dari peselancar lokal.
Sampai peselancar mancanegara.
Beramai-ramai mendatangi Pantai Cimaja.

Mereka mengapit papan selancar.
Mendayung ke tengah pantai.
Hingga 10 peselancar berjarak 200 meter dari bibir pantai.
mendayung ke tengah pantai
Menjemput ombak.
siap menjemput ombak

Sinar matahari yang masih terasa menyengat.
Tidak menyurutkan semangat mereka mengejar ombak.
Ombak besar yang ditakuti pengunjung pantai.
Justru hal yang ditunggu-tunggu.
justru hal yang ditunggu tunggu
Termasuk Dede Suryana.
Sang pemburu ombak yang tengah meliuk menunggangi ombak.
Di atas papan selancarnya.

Bermanuver menciptakan gerakan yang harmonis.
Seperti menari di atas ombak.
seperti menari di atas ombak
Di dunia peselancar.
Siapa yang tak kenal Dede Suryana?
laki laki kelahiran seribu sembilan ratus delapan puluh delapan

Asal Bojong Asih, Desa Cikakak.
Kabupaten Sukabumi ini.
Sudah berselancar sejak 30 tahun silam.
candu ombak cimaja
Candu Ombak Cimaja.
Saat berhasil ditunggangi,
membuat siapa pun terlena, termasuk
Suryana.
Rela meninggalkan bangku sekolah.

Naluri menguasai ganasnya ombak selatan.
Pertama saya turun.
Itu di sini di Pantai Cimaja ya.
Di belakang saya.
Jadi pas saya pertama nyoba.
Ketagihan terus.
Saya jadi pingin main terus.
Saya mulai tahun 92 pada waktu itu.

Nggak ramai seperti sekarang.

Dibilang berapa lama saya bisa main surfing?
Alhamdulillah udah bisa langsung berdiri.
Cuman dari teknik dan
Apa namanya ya?
Gerakan belum begitu.
Ya belum begitu.
Pintar lah karena pemula ya.
Orang melihat surfing itu yang
Terus bikin kulit hitam gitu ya.
Kenapa senangnya? Karena satu.
Saya bisa mengenal alam.
Dan ombak yang ada di Indonesia itu.
Bukan hanya ombak di sini aja.
Sepanjang pantai Samudra Hindia.
Luar biasa ombaknya.
Sepanjang tahun ada.
terus setiap tempat yang ada ombaknya
Terus setiap tempat yang ada ombaknya.
Dia beda karakter.
Jadi bikin saya pingin belajar dan belajar terus.
Dan sampai sekarang pun saya masih belajar.

Suryana mengantongi.
Dia adalah juara Indonesian Surf Championship.
Peselancar yang mengenal selancar sejak
Usia 6 tahun ini adalah.
Orang Asia pertama yang lolos.
Kualifikasi World Qualifying Series.
Dan sukses mengalahkan Robert Kelly Slater.
Legenda selancar asal Amerika.
Alhamdulillah ya, dari prestasi saya sendiri.
Keliling dunia mengikuti.
Seri kejuaraan dunia.
Bahkan alhamdulillah di beberapa kompetisi.
Saya dibawa jadi mengenal dunia.
Dunia lain di sini.
Keluar. Saya yang
Aslinya dari Cimaja yang
Anak kampung ya, anak pantai.
Terus saya pindah ke Bali.
Tinggal di Bali 13 tahun.
Mengenal budaya Bali, kemudian budaya.
Budaya Indonesia di luar Bali.
Pun traveling ke Sumatera.
Ke timur lah, ke mana-mana.
Karena dari ombak. Kemudian.
Ke luar negeri, ke Eropa, ke Australia, ke
Di Asia yang ada ombak.
Alhamdulillah saya kunjungi gitu.
Dede juga mulai mengenalkan.
Selancar kepada anak-anaknya.
Mensupport dia untuk.
Terus melanjutkan karirnya.
Di dunia surfing.
Kemudian juga memberikan kepercayaan.
Untuk dia bisa.
Meneruskan hobi ya.
Nama besar Dede.
Membawa berkah bagi Cimaja.
Yang dulu hanya dikenal sebagai
Kampung nelayan dan petani.
Banyak sekali pengunjung yang datang.
Dari berbagai negara untuk berwisata.
Dan berselancar di Cimaja.
Kalau untuk orang biasa, orang Indonesia.
Melihat pantai ini mungkin.
Biasa aja, tidak menarik.
Yang bikin orang tahu.
Orang luar tahu bahwa Ombak Cimaja.
Dari Jerman menjadikan Cimaja.
Sebagai rumah keduanya.
Ia mengaku betah mengasah kemampuan.
Berselancar di Cimaja. Namun,
Dominic menyayangkan perilaku.
Warga yang masih belum sadar.
Akan pentingnya menjaga.
Juga diminati perempuan.
Surfing saya sebenarnya dari
Dan kebetulan setelah beberapa tahun terakhir.
Ini jadi profesi saya.
Yang terpenting lagi.
Bisa menginspirasi banyak.
Wanita lainnya di Indonesia?
Saya sebagai atlet selancar.
Yang berkecimpung di dunia.
Surfer girl itu masih minoritas.
Yang mana dunia surfing.
Indonesia masih didominasi.
Oleh para lelaki.
Saya akan mencoba olahraga selancar.
Tapi bukan di gulungan.
Ombak tinggi Cimaja.
Melainkan di Pantai Karangaji.
Sangat cocok untuk pemula.
Harus memahami betul.
Posisi gerakan untuk dapat.
Menyeimbangkan papan surfing.
Pilihan papan selancar bagi pemula.
Longboard adalah papan selancar.
Yang berbentuk memanjang dengan.
Ukuran 2 meter atau lebih.
Saya harus berenang untuk mencapai.
Lokasi datangnya ombak.
Serta paddling atau bergerak seperti.
Mendayung di atas papan selancar.
Fungsinya untuk menangkap ombak.
Belajar berdiri di atas papan.
Posisi kaki harus tepat.
Dan sebisa mungkin posisi tangan.
Seimbang dengan papan surfing.
Terakhir, pengaman yang diikatkan.
Ke kaki menjadi bagian.
Jika terhempas ombak, kita dapat.
Meraih kembali papan surfing.
Mendayung melawan ombak.
Membutuhkan banyak usaha.
Terutama dalam mengatur pernafasan.
Mendayung longboard ke tengah.
Namun merasakan terpaan ombak.
Menimbulkan sensasi tersendiri.
Ada etika dalam berselancar.
Salah satunya adalah berbagi gelombang.
Tidak mengambil bagian gelombang.
Peselancar lain, kesadaran dalam
Mengambil posisi bertanggung jawab.
Akan papan selancar yang dipergunakan.
Berkomunikasi, hingga saling.
Menolong jika ada peselancar.
Yang mendapatkan masalah.
Wisata. Ekonomi warga pun ikut menggeliat. Salah satu yang cukup signifikan adalah pertumbuhan bisnis penginapan.
Yang berkembang pesat dalam 20 tahun terakhir.
Salah satu yang berbisnis di bidang ini adalah Popo Parmiadi.
Yang biasa dipanggil Abah oleh warga Cimaja.
5 tahun terakhir, Abah dan keluarganya mengelola sebuah homestay di Kampung Cibiuk.
Tamu-tamu yang menginap di homestay milik Abah datang dari berbagai negara di Asia.
Eropa, hingga Amerika.
Tadinya orang-orang sini tani lah.
Tani sudah mengenalnya bule, sudah banyak surfing, anak-anaknya itu nggak mau tani gitu.
Sekarang gaul-gaul sama bule, punya jadi guide lah.
Terus yang ada yang dibeliin tanah, beliin mobil, karena itu pergaulan kadang-kadang surfing gitu.
Berkembangnya pariwisata di Cimaja tentu saja berdampak positif bagi penghidupan warga.
Sektor ini menyerap hampir 90% tenaga kerja lokal.

Dalam arti kata, kalau perkembangan pariwisata di sini baik.
Hampir semua lini akan mendapatkan nilai plus atau mendapatkan efek dari pariwisata.
Umumnya di bidang ekonomi ya. Ya.
Contohnya misalnya kalau misalnya banyak turis gitu ya.
Dari banyak turis itu banyak sekali yang akan dapat.
Kesempatan mendapatkan hasil, misalnya ekonomi keuntungan.
Dinas Pariwisata Kabupaten Sukabumi mencatat.
Dalam 3 tahun terakhir, sekitar 3.000 wisatawan mancanegara.
Mengunjungi Geopark Cileteh termasuk Cimaja.
Hal ini membawa angin segar bagi pertumbuhan ekonomi.
Meski sempat terkena imbas pandemi.
Kondisi pariwisata di sini terus merangkak naik dengan pertumbuhan 10 hingga 15%.
Dukungan pemerintah dalam membangun infrastruktur dan fasilitas.
Menjadi modal utama agar ekonomi terus bergerak.
Tidak jauh dari Pantai Cimaja,
Tepatnya di Kampung Marinjung Tengah.
Desa Karangpapak, Kecamatan Cikakak.
Ilham Sentosa atau Ade Rabik.
Tengah serius mengerjakan fins atau sirip papan selancar.
Ade Rabik merupakan pionir pencipta sirip papan selancar di kampung ini.
Bagian kecil sirip ikan ini direkatkan pada bagian bawah.
Yang berfungsi untuk memaksimalkan penggunaan papan selancar.
Yang unik dari sirip ini, gambarnya bermotif batik.
Menunjukkan ciri khas Indonesia.
Di awal mulanya kita kedatangan turis dari Australia.
seperti pada tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh tiga seribu sembilan ratus sembilan puluh empat
Atau 93 gitu ke Cimaja.
Dari Cimahi itu dia ninggalin papan selancar tanpa siripnya.
Kita berpikir ini gimana ini cara supaya kita punya.
Akhirnya bikinlah dari papan.
Tempelin ke bodinya.
Di lem juga semua udah hilang.
Kita lagi ngadonan.
Tumpah. Adonan resinnya tuh tumpah ke lap yang ada di keramik.
Tumpah mau diambil.
Lain papan.
Itu ngebetulin papan selancar.
Nah, setelah itu kering,
Ternyata pas dibuka.
Lap itu jadi.
Wah, ini motif bagus nih.
Dari bangunan berukuran 5 x 6 meter ini,
Sirip batik buatan Ade Rabik diproduksi secara massal.
Ade membuat beragam motif.
Mulai dari yang tradisional.
Hingga sesuai pesanan pelanggan.
Industri rumahan Ade bisa menghasilkan ratusan sirip papan surfing.
kita kalau lagi pas kerja
kita bisa menghasilkan ratusan sirip papan survei

kalau lagi pas kerja
Banyak.
Ini tetangga-tetangga di sini.
Saya ajarin yang pelan.
Mereka kita undang.
Dengan sistem komisif.
Peminat utama tuh Bali.
Bali banyak yang bikin.
Om Pio tuh di Lombok tuh.
Ada juga kemarin dari Jerman.
Kehadiran olahraga selancar di Pantai Cimaja.
Ini meningkatkan taraf ekonomi masyarakat.
Pemerintah seharusnya tetap.
Berperan aktif dalam membantu ekonomi tersebut.
Cimaja menjadi salah satu contoh sport tourism atau wisata olahraga.
Yang mampu menggerakkan ekonomi warga setempat.
ketika berada di kota
keadaan di sini terlihat sangat luas

Dari pemberdayaan wilayah itu.
Bisa berjalan secara baik.
Ini yang terus.
Destinasi saja tidak cukup.
Destinasi tidak cukup.
Orang akan jenuh hanya melihat kondisi ruang.
Tapi kalau disinkron juga dengan.
Atau kearifan lokal.
Selain mereka menyalurkan hobi.
Juga mencari ruang lain.
Dari posisi kehidupan yang selama ini.
Keseharian kehidupan mereka.
Dengan kehidupan budaya yang ada di wilayah itu.
Untuk mengungkapkan rasa syukur.
Atas rezeki yang didapat dari laut.
Biasa melakukan ritual larung saji.
Atau menabur berbagai sesajen ke Laut Selatan.
Diantarkan oleh ratusan nelayan.